Salah satu andalan Indonesia di cabang sepak takraw adalah si kembar Lena dan Leni.
Berlatar belakang dari keluarga kurang mampu, keduanya harus berjuang keras dan sempat bekerja serabutan.
Demi dapat melanjutkan sekolah dan menjadi atlet sepak takraw nasional seperti saat ini.
Di arena sepak takraw, sederet prestasi membanggakan telah dicapai oleh Lena dan Leni.
Mulai dari raihan dua medali perunggu di Asian Games 2014, medali perak di SEA Games 2017,
Hingga medali emas di Kings Cup 2016 di Thailand pernah mereka raih.
Namun perjalanan hidup mereka tak semulus yang dibayangkan.
Sejak kecil, Lena dan Leni sudah harus bekerja serabutan dan berjuang demi untuk dapat melanjutkan sekolah.
Karena memang kehidupan kita juga memang pas-pasan, bukan pas-pasan lagi, memang kurang.
Cuman karena ya niatnya kami berdua emang nggak mau.
Jadi TKW, pokoknya kita gimana caranya harus sekolah.
Kita juga bilang ke orang tua, nggak apa-apa lah, pokoknya aku ini pengen sekolah, kita nyari uang sendiri.
Yang penting asal diizinin sekolah aja udah gitu aja.
Lahir di Indramayu 29 tahun yang lalu, perkenalan Lena dan Leni dengan sepak takraw bisa dibilang tidak sengaja.
Awalnya, keduanya sempat menekuni olahraga bola voli.
Kebetulan ada teman kita yang dari satu sekolah itu ikut takraw.
Jadi udahlah ikut takraw, nanya-nanya kebetulan.
Ya itu kamu nanya-nanya sekolah kan lanjut enggak pas SMP tuh kelas 3.
Iya lanjut katanya, yang penting ikut takraw.
Ya udah, aku bilang aku mau nanti ngomong ke pelatihnya.
Terus aku dari voli pindah ke takraw. Pindah ke takraw itu.
Emang kita nggak ada pikiran untuk ke takraw atau apa, cuman karena tertarik sama beasiswa di situ.
Yang penting kita bisa sekolah, soalnya kata temanku kan bilang.
Pokoknya kalau ikut takraw sekolahnya gratis.
Ya pokoknya kita dadakan ikut takraw, gimana caranya biar bisa sekolah.
Sepak takraw akhirnya mengubah kehidupan keluarga Lena dan Leni menjadi jauh lebih baik.
Bahkan pada 2014 lalu, anak sulung dari tiga bersaudara ini akhirnya mampu memberangkatkan kedua orang tuanya.
Menunaikan ibadah haji ke Tanah Suci.
Namun, semua kesuksesan yang telah mereka raih tak membuat keduanya lupa diri.
Intinya kita harus ingat sama kehidupan kita dulu.
Susahnya kita tuh gimana.
Ya mudah-mudahan ini juga bisa jadi rem buat kita biar nggak sombong.
Biar ingat juga sama yang di bawah kita.
Soalnya kan kita juga dulunya tuh siapa sih gitu kan.
Alhamdulillah sekarang udah bisa kayak gini, tinggal banyak-banyak bersyukur aja.
Ya mudah-mudahan bisa jadi motivasi juga buat yang lainnya.
Tampil di Asian Games 2018 di Palembang, Lena dan Leni kini berusaha mewujudkan mimpinya.
Untuk dapat mempersembahkan medali emas bagi kontingen Merah Putih.
Erlangga Wisnuaji, Palembang.